Sudah ada Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia yang saat ini berada di RSPI Sulianti Saroso, Jakarta.
Angga, selamat petang. Kondisi terkini terkait dengan dua warga yang positif terinfeksi virus corona yang juga hari ini sudah menjalani perawatan di sana.
Kemudian kita ingin mengkonfirmasi apakah betul ada salah satu pasien yang baru saja tiba dari RSUD Depok yang dirujuk ke RSPI Sulianti Saroso hari ini, Angga. Ya,
Selamat petang Tiffany, memang betul sekali tadi pada pukul 1 siang datang seorang pasien dengan menggunakan ambulans dari Rumah Sakit Umum Daerah ke RSPI Sulianti Saroso, Jakarta Utara.
Namun memang belum ada kabar ataupun konfirmasi secara resmi dari pihak RSPI tentang apakah pasien ini memiliki keterkaitan dengan dua pasien yang sudah dikonfirmasi positif coronavirus disease 19 atau COVID-19.
Karena memang tadi kami mendapatkan informasi bahwa konferensi pers ataupun penjelasan dari Direktur Utama RSPI Muhammad Syahril baru akan digelar pada esok hari.
Namun demikian Tiffany, artinya
Selain dua pasien yang sudah terkonfirmasi COVID-19 di RSPI Sulianti Saroso, kini sedang dirawat 7 pasien, tapi masih terduga atau masih suspek, belum ada hasil dari Litbangkes apakah positif corona ataupun negatif seperti itu.
Dalam waktu 1-2 hari ini baru akan diketahui hasilnya karena memang untuk pasien yang datang pada hari Senin kemarin itu ada 4 orang.
Dan pada hari Selasa ini ada 3 orang, membutuhkan waktu sekitar 2 atau 3 hari untuk bisa mendapatkan hasil dari Litbangkes mengenai status mereka apakah positif coronavirus disease 19 ataupun negatif.
Jadi memang saat ini masih dilakukan pengawasan, pemantauan karena untuk mengambil sampel ataupun metode swab ini sudah dilakukan dan ini sudah dikirim juga sampelnya ke Litbangkes untuk nanti ditunggu hasilnya seperti apa.
Angga, selain tadi Anda mengatakan masih menunggu hasil kemudian pengawasan terhadap 7 orang suspek virus corona yang saat ini berada di RSPI Sulianti Saroso.
Bagaimana Anda paling tidak hari ini atau selama hari ini melihat kegiatan yang ada di RSPI Sulianti Saroso?
Kita tahu ini merupakan salah satu rujukan dari pemerintah untuk menangani pasien.
Suspek virus corona, tapi artinya apakah Anda melihat ada pengawasan yang berbeda, bagaimana pemeriksaan kesehatan lainnya yang juga berjalan di sana, seperti apa, Angga?
Ya, Tiffany, memang sejauh ini hampir tidak ada perbedaan sejak hari kemarin ataupun hari ini karena memang ruang isolasi ini ditempatkan di ruang khusus yang tidak bercampur dengan pasien-pasien lainnya.
Di RSPI Sulianti Saroso ini. Dan memang mekanisme ketika ada pasien yang diduga ataupun suspek corona ini datang.
Ini menggunakan ambulans langsung masuk ke wilayah tempat ruang isolasi seperti itu, kemudian masuk ke dalam. Dan setelah selesai dibawa ke dalam, kemudian ambulans tersebut juga dilakukan proses dekontaminasi.
Dibersihkan begitu dengan cairan disinfektan sebelum akhirnya bisa meninggalkan tempat.
Tapi sebelum meninggalkan tempat memang masih di standby kan atau disuruh menunggu terlebih dahulu untuk melihat status pasien apakah misalnya bisa pulang pada saat itu atau menunggu beberapa hari untuk melihat dari hasil uji dari swab tersebut ataupun uji dari spesimen yang diujikan ke Litbangkes seperti itu.
Namun demikian memang prosesnya seperti itu.
Kita juga tidak boleh mendekat ke arah.
Ambulans, mengambil gambar bisa namun tidak bisa mendekat karena tentu saja itu berkontak langsung dengan pasien yang diduga coronavirus seperti itu.
Jadi memang hanya di wilayah isolasi saja yang areanya memang terbatas seperti itu.
Tapi kami masih bisa mengambil gambar dan masyarakat juga sebenarnya di wilayah zona ini, zona hijau ini masih bisa tetap berlalu lalang seperti biasa.
Dan dianjurkan memang tidak perlu memakai masker.
Kecuali bagi mereka yang merasa.
Sakit seperti itu, memiliki flu ataupun batuk, agar tidak memberikan atau menularkan penyakitnya kepada orang lain, maka jika tidak sakit tidak perlu memakai masker seperti yang juga saya lakukan pada saat ini.
Jadi di zona hijau cukup aman kecuali berada di dalam zona kuning dan zona merah di ruang isolasi Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso. Tiffany. Oke.
Angga, kita recap lagi, artinya boleh dijelaskan.
Kondisi dari dua warga Indonesia yang menjadi suspek corona, kemudian kami juga dapat informasi bahwa satu dari suspek tadi yang Anda sebutkan merupakan warga negara asing.
Apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait dengan hal ini?
Ya, betul sekali. Saya akan mulai dari kondisi dua pasien yang sudah positif, Tiffany, bahwa kondisinya sejak kemarin juga sudah stabil.
Tidak menggunakan alat bantu pernafasan.
Juga tidak menggunakan infus seperti itu, artinya mereka bisa makan dengan menggunakan tangan ataupun mulut langsung, tidak perlu memakai infus.
Juga tidak ada alat bantu pernafasan, artinya juga pernafasannya sudah normal.
Yang masih dipantau adalah soal demamnya, dan menurut keterangan dari Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril menyatakan bahwa ini juga demamnya sudah turun.
Hanya ada tinggal batuk-batuknya saja sedikit.
Namun kenapa belum bisa pulang? Tentu saja untuk melihat hasil tes ini.
Jadi dihitung dari ketika hasil positif keluar pada hari Senin, 5 hari ke depan artinya hari Sabtu, nanti akan dilihat hasilnya seperti apa.
Jika hasilnya negatif, maka akan dilakukan tes sekali lagi, dan jika negatif kembali, maka bisa diperbolehkan untuk pulang.
Seperti itu karena memang secara simptom atau gejala ini sudah tidak ada kecuali hanya batuk-batuknya saja.
Itu untuk kondisi dua pasien yang sudah dinyatakan positif kemarin.
Sementara untuk satu.
Terduga ataupun suspek corona yang berasal dari warga negara asing, kami juga sudah mendapatkan konfirmasi dari Direktur Utama RSPI.
Namun demikian tidak disebutkan dari negara mana.
Kemudian juga jenis kelaminnya, dan juga apalagi namanya seperti itu, Tiffany.
Tapi hanya dikonfirmasi ini adalah warga negara asing.
Dan juga belum dikonfirmasi apakah memiliki keterkaitan dengan pasien yang sudah positif corona atau adalah pasien baru.
Seperti itu dengan kasus baru.
Ini yang masih harus kita tunggu, Tiffany.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari RSPI Sulianti Saroso, Jakarta.